Ya, memang sih ya, apa pun yang ada di lingkungan sekitar kita, termasuk yang kita kenakan, bisa berpengaruh juga ya untuk kesehatan.
Nah, kalau bicara soal kacamata, mungkin Anda juga bisa menggantinya dengan softlens, merupakan alat bantu penglihatan yang kini banyak diminati.
Namun rentan kontaminasi bakteri membuat lensa kontak atau softlens tidak bisa digunakan sembarangan.
Ya, cara pemakaian yang keliru berpotensi menyebabkan infeksi pada mata yang terparah dapat berujung pada kebutaan.
Sebagai salah satu jenis lensa kontak, softlens merupakan alternatif yang saat ini cukup digandrungi.
Tak hanya membantu fungsi penglihatan, hadir dalam variasi warna, penggunaan softlens juga dipercaya dapat menunjang penampilan.
Tapi aku cuman buat nunjang penampilan, terus juga kalau make up kalau pakai softlens itu biasanya lebih kayak lebih hidup gitu, jadi lebih pede.
Pastinya penampilan ya, apalagi kan kalau di panggung biar matanya lebih besar.
Karena masalahnya kan mata aku kecil gitu, jadi.
Menggunakan softlens itu lebih besar, lebih indah.
Biasa dari mulai aku bangun, mulai aktivitas sampai sebelum aku tidur, which is sekitar 15 jaman sih.
Terkait maraknya tren penggunaan soft lens, dokter spesialis mata Damara Andalia memaparkan.
Sebelum memilih, pengguna wajib mengetahui jenis material softlens, diameter, serta kelengkungan yang tepat untuk mata.
Menurutnya, hal ini perlu konsultasi medis.
Lantaran terdapat perbedaan karakteristik mata di tiap individu.
Selain itu, cara penggunaan softlens yang benar juga perlu diketahui.
Agar softlens dan mata si pengguna terhindar dari kontaminasi bakteri.
Yang paling ditakutkan justru sebenarnya infeksi.
Karena infeksi paling sering dari soft lens itu namanya infeksi Acanthamoeba, infeksi bakteri.
Biasanya Acanthamoeba juga nggak mau sendiri aja, dia ngundang bakteri lain, bisa jadi kebutaan.
Karena apabila dia lukanya yang paling ditakutkan adalah ulkus.
Ulkus itu merupakan luka pada kornea yang dalam.
Jadi dia ada infiltrat di matanya dan itu benar-benar bisa menyebabkan kebutaan sampai cangkok kornea.
Demi mencegah terpapar bakteri, mencuci tangan merupakan langkah wajib.
Sebelum melakukan kontak dengan softlens.
Selain itu, tempat penyimpanan softlens pun harus ditutup rapat.
Agar tidak terjadi kontaminasi dengan udara.
Adea Fitriana, Jakarta.